Itu semalam gak bisa tidur tahu, Mbak, gara-gara habis dengerin ceritanya Ibu Rosa. Banget.
Aduh, sekarang udah bisa bayangin ya nunggu-nungguin pacar gitu ya. Eh, jangan macem-macem.
Udah selesai sholatnya, Din?
Ternyata kasurnya agak keras.
Lebih empuk soalnya.
Udah, aku juga masih belum ngantuk kok.
Ya harus tidur dong.
Kamu nggak boleh sampai kurang tidur ya.
Emang kenapa aku senyum-senyum gitu?
Tahu aku udah kangen lagi sama Mas Al.
Tapi emang cinta kalian berdua itu luar biasa sekali.
Aku senang aja sama hari ini.
Aku bersyukur, aku bahagia banget.
Aku bisa ketemu lagi sama Mas Al.
Kalau kamu kangen sama Al.
Kamu cuma bisa berdoa.
Tinggal nengok deh.
Sebentar lagi Al pulang.
Tinggal nengok kalau kangen kan ya, Pak?
Makanya aku juga udah gak sabar lah.
Gak sabar untuk.
Ketemu sama anak-anak.
Kayak dulu lagi.
Malam ini kayaknya Al belum bisa ditengok lagi kan ya?
Katanya tadi.
Ya aku pengen banget sih.
ya apa teman
Nekat banget sih ini.
Kalau sampai ketahuan.
Bisa hancur semuanya.

Oh iya, kamu juga lupa ya Andin itu siapa?
Andini Karisma Putri.
Ternyata dia inget Andin.
Tadi sempat ketemu.
Al, denger, denger ya.
Dia itu sebenarnya lagi nggak enak badan.
Dia aja maksain ke sini untuk ketemu sama kamu.
Jadi mending saya aja ya yang bantuin kamu ya.
Iya, dia lagi nggak enak badan aja.
Mending sama saya aja.
Saya yang anterin kamu.
Kamu mau ketemu sama siapa?
Saya harus ketemu sama seseorang.
untuk menjelaskan pesan
Oke.

Maaf Bapak, Ibu.
Bapak Ibu mau ke mana ya?
Saya sama keluarga saya cuma mau lihat.
Lihat doang kok.
Mohon maaf, Mbak, Bapak, Ibu.
Tapi pasien harus istirahat total, Bu.
Sebelum besok pagi check up terakhir.
Kalau besok aman, sudah bisa diperkenankan pulang, Bu.
Ya mungkin benar ya.
Kita juga istirahat ya.
Besok kita bangun, kita bisa ketemu Al.
Badan kita juga tambah segar ya.
Yaudah kalau gitu aku telepon Mirna aja kali ya.
Aku kasih tahu dia untuk bawain baju untuk Mas Al pulang.
Aku juga harus ganti baju.
Aku nanti juga suruh Mirna untuk beliin baju buat papa kalian.
Udah, kamu gak usah pikirin soal itu.
Kamu tenang aja.
Akhirnya, gue bisa menguasai seorang Aldebaran.
Gue berhasil bawa dia.
Dan begitu mereka semua sadar.
Maka hebohlah sepondok Pelita.
Ini hal terbaik yang terjadi sama gue hari ini.
Ini kita di mana sih?
Katanya mau cari seseorang.
Ini kita carinya ke mana?
Semesta baik banget sih sekarang.
Kayaknya semesta lagi berpihak ke gue nih.
Semoga dilancarkan dan dimudahkan semua rencana gue.
Udah dong, istirahat deh.
Kamu tidur dong ya.
Situ aja deh.
Aku gak bisa tidur, Ma.
Tapi kamu harus tidur loh.
Kamu tuh belum sehat bener, Nin.
Ya kamu kenapa sih gelisah banget?
Gak tau ya.
Perasaan aku gak enak aja.
Biar kamu lebih tenang.
Aku juga nggak tahu sih.
Aku juga gak ngerti, cuma aku juga bingung juga sama perasaanku sendiri.
Ini kita mau ke mana?
Saya nggak tahu mau ke mana.
Alamat, alamat tahu?
Saya nggak tahu alamatnya.
Gak tahu juga.
Nomor teleponnya deh.
Terus gimana nyarinya kalau nggak tahu semuanya?
Ini kepala saya pusing ya.
Saya juga nggak tahu mau nyari ke mana.
Mendingan sekarang kita pulang ke rumah sakit.
Balik lagi ke rumah sakit.
Sih katanya mau cari orang.
Elsa, Al.
Sa, kok di sini?
Elsa, kok kamu di sini?
Sini, duduk sini dulu. Duduk.
Duduk, duduk, duduk.
Panggil suster dulu ya.
Kamu lagi gak ngerencanain sesuatu kan?
Tadi gue nggak sengaja aja ketemu sama Al di depan.
Dia di luar sendirian.
Terus gue pikir dia mau pulang.
Eh, ternyata dia katanya mau cari orang.
Kalau kamu butuh sesuatu, bilang sama aku.
Jangan cari sendirian.
Jangan pergi sendirian.
Biar aku yang bantu.
Saya lagi nggak bisa berpikir secara tenang.
Saya harus cari seseorang.
Kita cari barang-barang ya.
Makanya kalau keluar jangan sendirian, Al.
Bahaya buat kamu.
Untung ketemunya sama saya.
Saya bukan orang jahat.
Duduk sini.
Mbak, terima kasih sama kamu ya.
Untung mas Al ketemu sama kamu.
Mama tadi mikir yang enggak enggak.
Tapi pasien harus segera istirahat.
Istirahat dulu Al ya.
Sa, kamu ke sini sebetulnya ngapain?
Ya aku kepikiran aja sama papa sama mama.
Sama Al emang gak boleh ya?
Papa malah senang kamu.
Gue terpaksa bohong dan bersikap baik kayak gini.
Karena udah gak tahu lagi harus gimana.
At least gue gak ketahuan dan gak kena salah lagi deh.
Aku gak akan ke mana-mana kok.
Aku akan di sini nemenin kamu terus.
Malam, Pak.
Kondisi suami saya.
Ya, saya tahu Ibu Andin.
Ingin sekali masuk ke sana.
Untuk jagain Pak Aldebaran.
Tapi kalau begitu.
Saya mengizinkan Bu Andin.
Nanti untuk istirahat di sini malam ini.
Beneran gak ada masalah?
Hal ini mungkin bisa membuat.
Pemulihan Pak Aldebaran lebih cepat.
Terima kasih banyak ya, Dok, ya.
Saya akan merawat suami saya dengan sangat baik.
Nanti juga saya akan siapkan.
Kasur buat ibu malam ini.
Tapi saya pesan sama ibu.
Pastikan Pak Aldebaran.
Tapi saya minta tolong ditepati ya, Bu ya.
Agar waktu istirahat Pak Aldebaran.
Agar proses pemulihan.
Dan pengobatannya bisa maksimal.
Saya janji saya akan lakuin dengan yang terbaik.
Ya, baiklah kalau begitu.
Nanti tolong siapkan satu kasur.
Buat istri Pak Aldebaran.
Untuk istirahat di sini ya.
Oh, nggak apa-apa, Dok.
Siapa tahu dengan keberadaan pasangan tercinta.
Ikatan suami istri ini tuh sangat luar biasa.
Kamu siapin kasur.
Saya mau ke sana dulu ya.
Aku akan selalu bersama kamu, Mas.
Mulai saat ini.
Kita akan hadapi segala sesuatunya berdua.
Takdir Allah itu tidak bisa ditebak.
Sekarang masih sulit untuk dipercaya.
Bisa melihat kamu lagi.
Dan sekarang kamu ada di depan mataku.
Jika cuma waktu yang diperlukan.
Insya Allah aku siap.
Sebagaimana kamu dulu begitu sabar sama aku.
Saya pijitin sini.
Udah siang loh.
Punten, Mas Sal.
Makasih udah dibangunin.
Tadi saya tuh rada kaget karena.
Rasanya tuh saya kok dibangunin sama mama gitu.
Mimpinya indah banget, Kang.
Ketemu sama mama.
Suaranya jelas banget.
Semoga ini meringankan rasa kangen Mas sama almarhumah.
terima kasih bang
terima kasih bang
Ya, mungkin ini adalah salah satu cara Allah untuk menghibur seseorang yang
Sudah kehilangan orang yang berarti dalam hidup.
Saya bangun pagi ini rasanya happy sekali, Kang.
Mas, diminum air susu jahenya.
Saya sudah buatkan.
Mantap sekali, Kangku.
Bagus.
Terima kasih banyak loh, Kang.
Ini kan minuman kesukaan mama kan ya?
Iya, saya juga yang membuatkan.
Pantes mama suka banget.
Mantep banget ini.
Ternyata semua rasa lelah, rasa capek.
Baik itu badan dan pikiran.
terus ini juga
Obatnya tuh simple, Kang.
Mimpi ketemu mama rasanya.
Dipeluk sama ibu.
Mendengar suara ibu.
Hilang semua lelahnya kan.
Iya, Ibu Malika juga sayang banget sama Mas Al.
Ya, kita doakan aja mama ya, Kang Kus ya. Mudah-mudahan.
Di mana pun mama berada, mama.
Selalu happy dan insya Allah diberikan tempat.
Hamba bersyukur kepada.
Karena.
Mengembalikan Aldebaran ke.
Pada hamba. Tiada kata.
Selamat ya, Kak Rosa.
Kakak pasti bahagia kan?
Karena Al udah kembali kan.
Apa kakak udah jujur sama Sal?
Apa yang selama ini kakak simpan.
It wasn't my fault.
Bukan salah aku waktu itu.
Aku gak bermaksud begitu.
Aku tuh gak nyalahin kakak.
Tapi kakak cuma perlu jujur kesal, Kak.
Kalau sebenarnya saat itu kakak seharusnya pendonor ginjalnya.
Aku gak bisa jujur ke Sal, aku gak mau dia membenci aku.
Aku jujur.

aku gak mau dia membenci aku aku jujur padanya

aku udah mengsayangnya seperti anakku sendiri

Aku
Alika kembali mendatangi aku.
Apakah ini benar Malika?
Atau hanya perasaan bersalah yang menghantui aku?
Maafkan aku yang pada waktu itu masih bimbang.
Karena pada waktu itu anak-anakku masih membutuhkan aku dan bimbinganku.
Mereka masih kecil-kecil.
Maafkan aku yang tidak mengangkat telepon dari rumah sakit.
Yang ternyata mengabarkan kalau kamu sedang kritis, Malika.
Di saat seperti ini aku sedang berbahagia.
Al telah kembali.
Tapi perasaan bersalah kepadamu kembali datang dan menghantui.
Maafkan Tante, Sal.
Maafkan tante yang belum bisa berterus terang kepada kamu.
Tante gak ingin kamu membenci tante.
Kamu sudah sayang dan menganggap tante sebagai pengganti ibu kandung kamu.
Tante gak mau kamu benci aku.
Maafkan aku, Malika.
Maafkan Tante, Sa.
Iya, aku di rumah Bogor.
Maaf ya, aku nggak sempat bilang.
Soalnya aku juga dadakan ke sini.
Iya, kemarin aku pulang ke apartemen dulu.
Terus pas sampai apartemen.
Capek sih, capek banget.
Cuman aku nggak bisa tidur, gelisah.
Kepikiran rumah Bogor.
Ya udah, akhirnya aku ke sini deh.
Kamu mau ke sini?
Enggak, ini beneran.
Hah? Bawain sarapan?
Nungguin kamu ya.
Nanti kita sarapan bareng.
Hati-hati di jalan ya.
Aku sekalian bisa nanya soal kunjungan dia ke rumah sakit Kurnia.
Sebelum Ibu Malika meninggal.
Ibu Rosa sering berkunjung ke sini.
Malah hampir tiap hari.
Kalau ke sini mereka tertawa-tawa gembira deh.
Tapi pernah sekali seingat saya.
Ibu Rosa pulang dengan rada bingung.
saya juga gak tau bingung kenapa mas

Tapi kayaknya mas setelah ibu bilang butuh donor.
Dan kayaknya ibu mereka sudah dapat donor yang tepat, Mas.
Seingat saya seperti itu, Mas.
Saya nggak pernah tuh, Kang, denger hal itu dari Tante Rosa.
Saya jadi kepikiran sih.
Kemarin sih sebenarnya saya udah nggak mau pusingin lagi.
Cuma belakangan jadi penasaran lagi karena.
Nggak tahu, mungkin karena kangen sama mama.
Soal mama yang udah dapat pendonor.
Terus si pendonor ini udah bersedia.
Ngasih harapan buat mama.
Terus mundur di saat-saat terakhir.
Itu Kang Kus tahu nggak soal itu?
Saya nggak tahu, Mas.
Tapi seingat saya, semua itu ada catatan.
Yang ditulis sama Ibu Malika di buku hariannya, Mas.
Buku harian, Kang.
Harusnya ada di kamar Ibu.
Saya nggak pernah mindahin.
Ataupun buang barang peninggalan beliau.
Semua masih sesuai aslinya, Mas.
Persis saat ibu masih ada.
Saya sudah cari sekitar kamar, tidak menemukan.
Oke, tapi kalau selama ini kan
Barang-barangnya pernah dipindahin atau dibongkar gitu nggak?
Saya hanya untuk membersihkannya aja.
Saya nggak berani ngebongkar.
Aku.
saya sudah selesai mencari
saya sudah selesai mencari
saya sudah selesai mencari
Aku
saya sudah selesai mencari
saya sudah selesai mencari
saya sudah selesai mencari
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
saya sudah selesai mencari
Kiki tuh semalam gak bisa tidur tau, Mbak.
Gara-gara habis dengerin ceritanya Ibu Rosa.

Gue tuh kayak lagi ngebayangin nunggu pacar datang.
Sekarang udah bisa bayangin ya nunggu-nungguin pacar.
Jangan macem-macem ya, Ki ya.
Gue tabok lo, Ki.
Juga serius.
Mau gua tabuk kiri kanan lo, hah?
Mau gue jenggut lo.
Seru sekali berantem beranteman begitu.
Bukannya pada kerja atau siapin sarapan.
Ibu tahu nggak kalau barusan itu Mbak Mirna bilang apa?
Mbak Mirna bilang kalau hatinya itu deg-degan.
Pacar Bu.
Emang Mirna udah punya pacar?
gak ada nggak ada buk
Mau Kiki kasih tahu ke pacarnya.
Pacarnya itu loh.
Kiki kasih tahu inisialnya ya, Bu ya.
Inisialnya Pak Riza.
gak ada buk
ki haram dong
Oh, kalau itu saya setuju.
Happy karena kamu akhirnya punya pacar.
Dan happy sekali karena anak saya mau pulang.
Aduh, kalian tuh emang hiburan saya.
Eh, tapi tau gak sih?
Saya mau cerita sama kamu ya.
Itu kemarin Andin tuh udah berhasil.
Anak saya jadi ganteng lagi.
Udah gak brewok.
Hampir 2 tahun di pulau.
Lu kata kira di sono ada tukang cukur apa?
Ya siapa tahu nemu silet.
ya kali gak sekali lah
Sekalian tukang cilok ada di sono.
Biar dia makan tuh cilok semua.
Sabar, jangan emosi.
Saya mau lanjutin cerita jadi itu.
Walaupun saya sedih ya.
Dia nggak mengingat saya.
Cuman tuh aduh tampilannya tuh udah kayak gak keurus.
Cuman akhirnya kemarin Andin udah shaving.
Anak saya jadi cakep lagi.
Ada fotonya, Bu?
Bu, lihat, Bu.
Ada di handphonenya Andi.
Gak diposting di media sosial gitu.
Biar semua orang tahu kalau Mas Al itu udah di sini.
udah kesini lagi
Apa-apa semua di share di media sosial.
Biar orang pada tahu gitu.
Yaudah kalau gitu saya akan telepon Andin sekarang.
Karena saya mau nanya apakah dia butuh baju ganti.
Andin udah sempet chat saya.
Katanya minta bawain baju ganti buat pak bos.
Buat Andin, Om Surya, sama Tante Sarah.
Soalnya kan semalam gak sempet pulang tuh.
Jadi tadi saya udah minta tolong Pak Riza buat bawain baju gantinya ke rumah sakit.
Tolongnya ke siapa, Bu? Bu, saya.